Uji publik Light Rail Transit atau Lintas Raya Terpadu LRT kembali dilakukan pada Selasa pagi.
Uji publik transportasi massal ini dilakukan di jalur LRT fase 1 sepanjang 5,8 km yang menghubungkan stasiun Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur hingga Boulevard Utara Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Uji publik ini berlangsung selama 11 hari dari tanggal 11 hingga 21 Juni 2019 dan jalur LRT fase 1 ini sepanjang 5,8 km menghubungkan Stasiun Velodrome Rawamangun Jakarta Timur hingga Boulevard Utara Kelapa Gading Jakarta Utara.
Selama uji publik, masyarakat bisa menggunakan LRT secara gratis dengan registrasi online di laman resmi lrtjakarta.co.id.
Masyarakat bisa mengakses LRT.
Dari 5 stasiun, di antaranya Stasiun Boulevard Utara Kelapa Gading, Boulevard Selatan, Pulau Mas, Equestrian, dan Velodrome.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi yang memantau perkembangan uji publik LRT di Stasiun Boulevard Utara Kelapa Gading.
Selamat siang, Lasmi.
Laksmi, sejauh ini bagaimana animo masyarakat mengikuti uji coba LRT di hari pertama?
Ini. Iya, selamat siang Alfian. Memang betul sekali hari ini adalah uji coba LRT atau kereta api ringan fase 1 dari stasiun Velodrome Rawamangun sampai ke Kelapa Gading mulai diberlakukan pada tahap uji coba ini.
Dan uji coba ini akan berlangsung selama 11 hari dari tanggal 11 sampai tanggal 21 Juni.
Dan saat ini masyarakat bisa menggunakan atau menaiki LRT ini dengan cara online.
Registrasi online di laman resminya LRT Jakarta, lalu mengisi daftar diri, formulir, lalu mendapatkan aktivasi di email sendiri.
Dan dari email tersebut bisa dijadikan sebagai tiket untuk masuk ke LRT ini.
Jika ditanya bagaimanakah animo masyarakat, memang tadi pagi kondisinya berbeda dengan siang ini.
Saat ini, pada siang ini kita bisa melihat bahwa di sebelah kanan saya banyak pengunjung yang mulai berdatangan atau mulai menunggu kereta yang berdatang.
Setiap 10 menit sekali.
Begitu juga yang ada di belakang saya, ini adalah jalur LRT yang baru datang.
Sedangkan yang di seberang sana itu adalah LRT yang baru tiba dari arah Rawamangun.
Jika berbicara tentang uji coba pada hari ini sampai tanggal 21 mendatang, Alfian, memang untuk LRT ini dibuka di 5 stasiun.
Di antaranya itu stasiun Boulevard Utara Kelapa Gading, Boulevard Selatan, lalu ada Pulau Mas, Equestrian, dan juga Velodrome Rawamangun.
Dan untuk LRT sendiri ada sekitar 6 train set atau 6 kereta LRT yang beroperasi ataupun mondar-mandir di sekitar fase 1 LRT ini.
Dengan setiap keretanya itu menampung sekitar 270 penumpang.
Dan dari pihak LRT Jakarta sendiri membatasi kapasitas untuk pengunjung perharinya itu mencapai 5.000.
Jadi bisa dibilang adalah siapa cepat yang mendaftar ataupun meregistrasi itu akan bisa melakukan ataupun bisa menaiki LRT ini sampai tanggal 21 mendatang.
Dan jika melihat seperti apa sih perbedaannya dengan uji coba tahap sebelumnya.
Dari pihak LRT Jakarta sendiri mengakui bahwa telah ada dua kali masa uji coba sebelumnya.
Yaitu pada tahun 2018 dan pada tanggal 4 Maret lalu 2019.
Namun yang sekarang ini berbedanya itu karena pada saat ini masyarakat bisa melakukan registrasi secara online.
Sedangkan dulu tidak dilakukan seperti itu.
Dan sekarang masyarakat juga bisa mendapatkan kartu.
Dan bisa melakukan tap ataupun mengecap kartu untuk masuk dan keluar.
Dan untuk pendaftarannya sendiri dan juga menaiki LRT ini bisa dilakukan secara gratis sampai dengan tanggal 21 mendatang, Alfian.
Ya, Laksmi, sejauh ini bagaimana?
Apa komentar atau mungkin pendapat warga setelah menjajal LRT?
Apakah mereka menemukan kendala atau keluhan selama uji coba atau uji publik ini berlangsung?
Saya sempat berbincang dengan beberapa penumpang yang datang ke sini.
Telah melakukan registrasi sejak tanggal 7 lalu.
Bahwa untuk mengakses dari langkah pertama itu adalah mengakses ataupun registrasi terlebih dahulu.
Mereka tidak kesulitan, artinya dengan mudah mereka melakukan pendaftaran.
Lalu mendapatkan email dan juga aktifasi untuk mendapatkan tiket.
Dan akhirnya masuk dengan jadwal yang sesuai dengan tiket yang diinginkan.
Begitu masuk mereka dengan mudah bisa melakukan dengan jadwal yang sama.
Lalu bisa masuk ke dalam LRT ini.
Bisa dibilang kapasitasnya sesuai, yaitu 270 orang.
Dan begitu saya tanya bagaimana dengan kereta ini, apakah nyaman ataupun tertib?
Mereka masih mengakui bahwa mereka sangat antusias dan juga senang bisa menaiki LRT ini.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi melaporkan langsung seputar uji coba publik LRT di Jakarta Utara.